Dan terkait kasus pelecehan seksual yang dilaporkan finalis Miss Universe berinisial N ke Polda Metro Jaya,
Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno menyatakan telah menugaskan tim untuk menelusuri kasus ini.
Pernyataan ini disampaikan Sandiaga Uno saat ditemui di Gedung Sapta Pesona Jakarta pada Senin petang.
Ia juga mengaku telah berkoordinasi langsung dengan Menteri Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak Bintang Puspayoga.
Sandiaga Uno memastikan apabila ada pelanggaran hukum, pelakunya akan ditindak tegas. Ini sangat-sangat concerning ya, sangat-sangat mengkhawatirkan sebuah ajang yang tentunya kita harapkan bisa menopang kebangkitan ekonomi, pariwisata dan ekonomi kreatif. Tapi kita jangan suuzon dulu, kita tunggu laporan lengkapnya seperti
Dan kami akan berkoordinasi, tapi seandainya jika ada tindakan yang di luar adat dan budaya kita.
Maupun apalagi kalau melanggar hukum pasti akan ditindak secara tegas.